Nah, hari ini saya punya tebak-tebakan buat Anda nih. Kerjaan-kerjaan apa yang tugasnya kita tuh
Cuman menghidupkan suasana dan ngelihatin suatu acara dan seru-seruan doang. Nah, pada episode
Redaksi Pagi Demi Cuan kali ini kita akan membahas pekerjaan nih yang sebetulnya diremehkan.
oleh sebagian orang. Kira-kira apa ya? Tapi sih sebetulnya tugasnya gampang sih, cuma seru-seruan doang.
Meski kerap dianggap remeh oleh sebagian kalangan, menjadi penonton bayaran bagi sejumlah orang justru
Menjadi pekerjaan yang menyenangkan. Mereka hanya ditugaskan untuk meramaikan suasana dengan
Bersorak-sorai hingga bertepuk tangan, dapat uang.
Hal itulah yang membuat Rama dan Yuli tertarik untuk menjalani.
Pekerjaan selaku penonton bayaran. Berawal dari coba-coba dan ajakan teman, Rama dan Yuli kini
Bahkan bergabung dengan sebuah agensi khusus yang menaungi para penonton bayaran. Dalam sehari,
Keduanya bisa 4 kali menjadi penonton bayaran di program maupun stasiun televisi.
Yang berbeda. Untuk sekali syuting, satu penonton bayaran akan mendapat honor.
Rp50.000 hingga Rp100.000 tergantung dari kebijakan masing-masing program.
Selama 13 tahun menjadi penonton bayaran, Rama dan Yuli mengaku mendapat beragam pengalaman menarik.
Sukanya itu kita bisa lihat artis, ketemu artis langsung, terus ngobrol sama mereka.
Kayak kita jadi sama mereka tuh nyatu gitu.
Dukanya sih kalau ini orang suka ngejek gitu ya.
Suka ngenyek gitu, apaan sih gitu.
Gini-gini gini terus dapat duit, gini-gini terus dapat duit gitu.
Terus aku bilang, aku kan nggak cuma di fokus itu, aku juga bekerja gitu.
Sukanya bisa ketemu artis-artis, bisa foto bareng, jadi bisa lebih akrab sama artis-artisnya.
Gak enaknya nggak ada sih.
Cuma kadang suka, oh.
Jadi penonton alay begini gini gini gini.
Ya kita kan daripada di rumah untuk mencari hiburan, tapi kerja juga sambilan gitu.
Melihat peluang cuan dari bisnis penonton bayaran inilah yang membuat Nia dan Jess akhirnya sepakat membentuk sebuah agensi yang khusus menaungi para penonton bayaran.
Terlebih, Nia juga pernah menjadi penonton bayaran.
Saat itu, untuk setiap syuting, Nia mendapatkan honor Rp25.000.
Dengan pengalaman tersebut, pada 2001 Nia dan Jess mulai membentuk agensi dengan beranggotakan 10 hingga 20 orang penonton bayaran.
Kini, dalam sehari, Nia dan Jess bisa merekrut hingga 1.000 orang penonton bayaran untuk kemudian disalurkan ke 7 hingga 8 program di sejumlah stasiun televisi.
Para penonton bayaran ini memiliki kelas masing-masing, tentunya dengan honor yang berbeda.
Mulai dari 50.000 hingga 500.
Ribu per orang dan per satu program.
Apalagi sekarang ini, karena tingginya kebutuhan akan penonton bayaran, mereka tak hanya disalurkan ke stasiun televisi saja, namun juga ke berbagai acara lainnya.
Jadi bisa dikalkulasi sendiri ya keuntungan yang didapat sang agensi. Lumayan banget lah pokoknya.
Dalam merekrut para penonton bayaran, Nia dan Jess juga mengaku tidak sembarangan.
Ada beberapa kriteria yang harus dipenuhi, berpakaian rapi salah satunya.
Hanya dibutuhkan di media televisi, ternyata dibutuhkan juga di bidang entertain yang lain.
Seperti konser, seminar, kuliner, bahkan politik.
Berjalan aja sih dulunya.
Jadi aku juga nggak tahu.
Tiba-tiba makin berkembang kayak gini, terus aku juga ngajak Uni kan buat gabung pas sudah di pertengahan.
Karena jobnya tuh semakin banyak, terus juga makin berkembang gitu.
Semua TV dari pagi sampai malam.
Iya, aku sehari bisa 1.000 orang.
7 sampai 8 tergantung.
Walaupun kerap dipandang sebelah mata, ternyata profesi penonton bayaran.
Bahkan banyak orang menggantungkan hidupnya pada pekerjaan ini.
Bagi mereka, bisnis penonton bayaran adalah bisnis yang tak pernah mati.
Dan akan selalu dibutuhkan. Adi Dwinanda, Andika Surahmanto,